Sibuk nggak? Enggak, kenapa emang? Ada apa namanya? Mawar merah. Ada satu buket ya? Kasih deh. Ya, sama vasnya juga. Hei, Tar! Ngagetin lo. Ngapain lo? Itu kebetulan lagi ada syuting. Oh, iya nih, si Angela.
Tadi ngeliat toko bunga, makanya dia mau datang ke sini mau lihat-lihat. Udah kenal kan? Ya udah kenal lah. Hai, apa kabar? Tampan kan? Iya. Suka bunga juga ya? Enggak sih, titipan orang.
Itu kok kayak temen Terry yang kemarin.
Kamu mau tahu nggak hari ini aku ngelukis apa?
Mirip kan sama kamu?
Mungkin saking asik-asiknya aku ngelukis.
Sampai-sampai aku ngeliat orang yang mirip banget sama kamu.
Aneh banget ya.
Kamu harus cepet sadar ya.
Biar aku lebih gampang untuk melukis kamu.
Aku tinggal nyuruh kamu berdiri.
Terus pose gini lah, gitu lah.
Hari ini tuh.
Aku bahagia banget.
Bisa jalan sama kamu.
Kamu mau nggak?
Tante tidak bisa memberikan kamu kebahagiaan, Candy.
Candy tinggal sama tante aja.
Candy udah seneng banget.
Candy nggak peduli.
Walaupun sekarang kita lagi susah.
Lagi nggak ada uang.
Tapi Candy tuh bisa ngerasain.
Kasih sayang seorang ibu.
Kok kamu pagi-pagi di sini sih, Pan?
Tante yang nyuruh Topan datang pagi-pagi, Ken?
Emangnya ada apaan, Tante?
Iya, maaf Candy. Hari ini Tante sibuk banget.
Semalam dapat pesanan kue.
Makanya Tante minta tolong Topan untuk temenin kamu jualan hari ini.
Nggak apa-apa, Tante. Tapi Tante, mata Tante kenapa?
Ini tante jatuh, Topan, makanya jadi bengkak.
Udah ke dokter belum?
Ya udah Gih, kalian jalan nanti kesiangan lagi.
Itu kuenya udah Tante taruh di meja.
Yaudah Tante, kalau gitu kita pergi dulu ya Tante.
Makasih ya, Pan. Kamu udah mau bantuin aku.
Maaf ya kalau aku ngerepotin.
Kamu itu bilang terima kasih berapa kali sih?
Kamu bilang sekali lagi, aku kasih kue bolu nih.
Enggak, kamu aja yang makan. Aku udah kenyang.
Makan. Cobain dong, Pan.
Boleh, buka aja.
Kalian udah pulang.
Nah, kalian dagangannya tadi?
Wah, ludes semua, Tante.
Lukisan ini, Tante.
Topan mentang-mentang aku banyak deh.
Kalian pinter berdua.
Oh ya, kebetulan kalian ada di sini, tante minta tolong dong. Oh,
Dagangan tante kan belum habis, tapi tante harus belanja.
Oh yaudah, sini biar Candy aja yang belanja.
Daftar belanjanya udah di dalam, Tante. Udah.
Topan, minta tolong dong temenin Candy belanja.
Kasian kan nanti dia bawa berat-berat.
Eh, tante jangan, tante jangan.
Anak-anak sini tuh udah nyariin.
Udah mendingan Candy sendiri aja yang belanja ya, Tante.
Ken, tadi pagi anak-anak udah bilang sama aku.
Aku nggak boleh pulang kalau belum beresin bantu kamu.
Tapi kan, Pan.
Udah, ayo berangkat yuk.
Tante, aku berangkat dulu ya. Iya.
sini sini keranjang ya biar tante bawa
Ya ampun, kamu tumben banget belanja sendiri, Ter.
Iya, ini buat keperluan syuting ntar.
Loh, kalian berdua berduaan.
Oh enggak, gini Ter.
Jadi kan Tante Elva lagi banyak pesanan kue.
Padahal dia tuh pingin belanja.
Ya udah karena nggak sempet kita berdua yang gantiin.
Kenapa sih dia nggak nyuruh aku aja?
Kemarin aku di rumah dia nggak ngomong apa-apa.

kapan mau breaknya
Kamu kan syuting terus, Ter. Kapan mau breaknya?

Lah.
Dia tuh gak mau ngerepotin kamu.
Bukannya nggak mau ganggu aku sih?
Nyuruh Topan nemenin kamu itu udah ganggu aku banget, tau gak sih, Ken?
Kalau gitu kita duluan ya. Yuk.
Pasti ini semua ulah dia.
pasti dia sengaja pura pura repot

Jadi dia bisa minta tolong Topan supaya Topan bisa deket terus sama Candy.
Kok mirip banget ya sama temennya Terry yang waktu itu.
Apa dia kecelakaan ya?
Terry tahu nggak ya kira-kira?
Dari kemarin teleponin HP-nya mailbox terus lagi.
Coba aku telepon sekarang aja deh.
Iya, Ter. Maaf ya aku ganggu bentar.
Kamu lagi sibuk nggak?
Gini Ter, belakangan ini kamu udah dengar belum kabar tentang Topan?
Ya ampun, Ter.
Deh cari kabar tentang dia.
Kayak dia kecelakaan ya, Ter.
Ya gak mungkin lah.
Beneran, Ter. Kemarin kan aku ke rumah sakit.
Terus tiba-tiba tuh aku ngeliat dia pingsan, Ter.
Kayaknya dia kecelakaan deh, Teh.
Aduh, Jel, pagi-pagi gini kamu tuh udah ngigo ya.
Topan tuh gak kecelakaan.
Mana mungkin lagi dia kecelakaan terus gak sadarin diri.
Kenapa nggak mungkin?
Kemarin kan aku sakit.
Terus aku dibawa ke rumah sakit.
Di sana tuh aku ngeliat Topan.
Dia pingsan, Ter.
Orang barusan aku ketemu Topan kok.
Berarti aku salah lihat kali ya, Ter.
Ya pasti salah lah.
Yaudah.
Militer.
Kalau gitu.
sampai ketemu ya
Ya.
sampai ketemu ya
Itu bukannya temennya si Terry ya?
Jadi kalau gitu siapa dong?
Kok bisa mirip banget sama dia?
Atau mungkin aku salah lihat kali ya.
Waktu itu kan aku juga lagi kesakitan.
Topan gak sadarin diri.
Orang jelas dia lagi belanja sama Candy juga.
Bikin orang tambah bete aja.
Ada apaan sih lu berisik banget?
Gue tuh lagi kesel.
Gue dipermaluin sama Aldi dan Rani.
Mereka juga harus menanggung malu.
Gue kirain ada apa.
Kalau kayak gitu sih gampang.
Lo bisa bikin dia bangkrut, Lis.
Biar dia tahu rasa. Iya bener-bener.
Ya, saya pengen delivery.
Ke Jalan Raja Wali 1 nomor 3.
Atas nama Bapak Aldi.
Ya, saya pesen pizza yang ukuran besar 20 porsi.
Terus sama salad 10 porsi, ya.
Ya, jangan telat ya.
Terima kasih, Pak.
Biar tau rasa.
Di, emangnya lu
Pizza? Enggak.
aparah bisa beli khem

Atas.
Sama Pak Aldi. Apa?
Dus. Waduh, Bapak kayaknya salah.
Halo, iya Pak, bener saya Ali, Pak ya. Emang tadi saya pesen pizza, Pak?
Iya, Pak. Betul, betul, betul. Tadi saya pesan semuanya emang.
Sebenarnya gini, Pak, tadi saya diminta tolong sama saudara saya untuk mesen pizza semua pizza itu, Pak.
Sebentar lagi juga kita mau pergi ya gak, Steve?
Pak, saya mau kasih tahu satu hal lagi nih, Pak. Alamatnya salah tuh, Pak. Raja Wali 1 nomor 2, Pak. Iya.
Atas nama Nel ya. Nel atau Lisa juga boleh, Pak.